Halo, selamat petang. Informasi pertama CNN Indonesia Update datang dari Perancis.
Dua orang tewas dan seorang lainnya terluka parah setelah ditikam oleh seorang pria tidak dikenal di Trappes, kota pinggiran Paris, Prancis.
Seperti dilaporkan oleh Reuters, penyerangan itu terjadi pada Kamis waktu setempat dan pelaku penyerangan tewas ditembak oleh polisi.
Sebuah stasiun televisi di Prancis melaporkan bahwa pelaku sempat meneriakan takbir, namun hal itu belum dikonfirmasi oleh pihak kepolisian.
Hingga kini aparat keamanan belum menjelaskan insiden tersebut terkait dengan aksi terorisme ataupun tidak.
Kota Trappes dikenal dengan masalah kemiskinannya dan terletak di daerah Perancis bagian barat yang banyak dihuni oleh orang-orang kaya.
Kita ke Spanyol, penangkaran kura-kura ilegal ditutup oleh kepolisian Spanyol pada Rabu 20.
Agustus waktu setempat.
Polisi menyita lebih dari 1.000 kura-kura dan 700 telur kura-kura.
Ditemukan juga ada lebih dari 62 spesies kura-kura yang berada di penangkaran ini.
Tiga tersangka telah ditangkap oleh pihak kepolisian dan tiga tersangka lainnya masih dalam proses penyelidikan.
Kura-kura di penangkaran ilegal ini termasuk hewan yang hampir punah dan dilindungi.
Kita ke informasi selanjutnya.
Kebun Binatang Nasional Smithsonian di Washington DC, Amerika Serikat merayakan ulang tahun.
Panda raksasa Pei Pei yang ketiga.
Panda Pei Pei diberi hadiah kue es yang dihias makanan favoritnya, yakni apel, ubi, dan juga bambu.
Perayaan ulang tahun panda lucu ini ditonton oleh ratusan pengunjung kebun binatang.
Pei Pei lahir tahun 2015 dengan kedatangannya ke Kebun Binatang Nasional Smithsonian.
Ini membuat pengunjung ramai berdatangan untuk melihat panda asal Tiongkok ini.
Panda raksasa adalah salah satu spesies yang terancam punah di dunia.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesian Newsroom akan kami hadirkan sesaat lagi.
Saya Prasida Puspa. Terima kasih.